Saya Albi Pratama melaporkan untuk CNN Indonesia.
Bi, tahun ini kamu dapat cuti ya?
Iya, selamat Lebaran ya, Bi.
Salam buat keluarga.
Makasih banyak ya, Mas.
Tahun ini gue bisa.
Oh, maaf, maaf.
Pak D.
Buat opor besok ini.
Pak, Bu, Rabi pulang.
Ti. Kuning apa putih?
Yang putih dong, kan kembali ke Fitri.
Ya Allah, Albi tumben lo pulang.
Ya kan besok Lebaran.
Sebentar dulu, Bu.
Abi mau salim.
Sampai jam berapa ta?
Apa kabar, Tante?
karena datang aja pulang
Kamu udah ketemu sama ayah?
Sebentar lagi kita mau buka puasa.
Sini Albi bantu bawa.
Ya, tuh lihat siapa yang datang.
Capek banget ya kelihatannya.
Bisa kumpul semua akhirnya.
Main kembang api yuk.
satu dua tiga

Makasih.